Ra, tolong selamatin gue, Ra. Gue udah gak kuat, gue udah lemes banget.
Ah, Pi, Pi, Pi, tunggu, tunggu, tunggu. Gue bakal nolongin lu. Tunggu, tunggu.
Ah, lu bantuin gue dong. Caranya gimana, King Kong? Aduh.
Pakai akar. Ya lu gila, lu mau mati apa yang nggak bakalan kuat lah akar.
Sok, mana? Lihat ente mana si Mirna, hah? Eueuh kan?
Janji jam 10, teu nongol-nongol, teu disiplin pisan jadi jelema.
Ada yang bisa ngebebasin lo lagi, ha? Biar mampus lo dimakan kampret.
Tenang, Laura, aku datang untuk menyelamatkanmu.
Kok nage.
Kunaon nya can aya kabar dari si Opi.
Ya, orang telepon aja.
Gimana, Mary? Udah siapin semua bagian gue? Hmm?
Udah, kamu teh gak usah takutnya.
Sok atuh kamu bejakeun di mana kamu sembunyi, biar saya antar uangnya.
Di bukit tempat kita suka main dulu waktu kecil.
Lu tunggu gua di sana, ya.
Mer, gue juga kangen banget ngeliat muka lo.
Sok pakai kangen-kangen segala.
Nabil, Ismi, buruan ka dieu.
Enggak, tunggu aja Lebaran monyetnya.
Ayeuna atuh heuh gancang buruan. Heuh.
Ismi, kamu kudu ikutnya. Kamu teh siapin makanan buat si Opi, bisi laparnya. Buruan, gancang. Hah, sok, sok. Ah.
Eh, kita semua harus siap-siap lagi untuk cari Opi.
Nah, sekarang gue yang jadi pemimpin jalan.
Karena gue masih ingat sama sumber asap yang tadi malam.
Aku mau mandi dulu, nggak enak tau badannya bau.
Wih, mendingan kita mandi dulu.
Yaudah deh, kalau gitu kita cari air.
Habis itu kita jalan lagi ke tempat sumber asap.
Eh, tar dulu, tar dulu.
Kenapa ya si Opi nyeminin mobil kamu sampai ke sini?
Ah, udah lo nggak usah pikir apa-apa dulu. Yang penting kita cari Opi dulu.
Ah, I agree with Pom Pom. Bener tuh kata dia. Aku sih iya gitu.
Bonyok, bonyok, sakit bonyok. Aduh, aduh. Otak lu ngeres banget sih. Aduh. Gue pengen Laura lo. Jangan, jangan, jangan, jangan. Please, please, please, please ya. Please, jangan, jangan, jangan diomongin. Ya, oke, please. Iya, tapi.

Alah diem lo, cengeng. Nggak usah nangis. Lu tenang aja, gua bakal.
Tante lu, ngerti nggak? Tante lu pasti ngejemput lu.
Jadi Tante Merry mau ngasih setengah hartanya.
Tante Mirna. Gue bakalan kaya. Buruan beresin. Iya.
Sakit tahu. Aduh. Biarin. Biar.
Kabur ngintipin.
Tolong! Ya Allah, mudah-mudahan ada yang nyelamatin gue dari sini.
Tolong selamatin gue.
Gue udah gak kuat, gue udah lemes.
Tunggu, tunggu. Gue bakal nolongin lu. Tunggu, tunggu.
Ya lu gila, lu mau mati apa yang nggak bakalan kuat lah akar.
Janji jam 10, teu nongol-nongol, teu disiplin pisan jadi jelema teh.
Opinya udah ketemu.
Aduh, Gusti Agung, alhamdulillah sudah ketemu.
Tante, kita lagi di hutan, deket air terjun.
Tungguin ya, Tante ke sana ya.
Sok atuh sudah ketemu, alhamdulillah.
Opi, lo sabar ya.

Pasti datang.
Ra, cepetan Ra, gue udah lemes banget.
Kita nggak usah nunggu Tante Merry. Sekarang aja.
Pom Pom gimana nih? Dari tadi kan kita udah coba tapi nggak berhasil.
Gini aja, di antara kita bertiga ada yang turun ke jurang.
Terus lepasin ikatannya Shopee.
Tapi orang itu nggak berbobot berat, tapi ringan.
Gak kayak gue.
Gak mau ah.
Aku kan takut ketinggian, gak mau. Aku takut, so scary.
Enggak gue kan yang turun. Bukan gue kan?
Masya Allah, mau mati gue, Pom.
Cepet.
Udah, sana. Cepat.
Bob, pegangin Bob.
Terus, terus, terus. Pop, hati-hati King Kong.
Udah, itu dikit lagi.

Wah. Terus, terus pegang.
Pom, pegangin, Pom.
Eh, Bob, King Kong, belakang gue jurang nih.
Tenang ya, Pi ya.
Ternyata dia rela ngorbanin dirinya buat nyelamatin aku.
Gila, bener nih si Codot udah 2
Jam gue nungguin dia. Belum nongol-nongol juga tuh dia.
Dia mau nongol apa enggak sih sebenarnya?
Gue dibohongin nih kayaknya nih.
Kali aja dia nyasar.
Si Mary itu orangnya disiplin banget, gak pernah telat, tau nggak?
Ini ngerjain gua nih kayaknya nih.
Lo ngapain sih marah-marah kayak gitu?
Itu namanya buang-buang energi.
Buang-buang energi lu bilang.
Santai lo bilang.
Lu tahu nggak gue nungguin apa?
Gua nungguin separuh harta gua, tau nggak?
Itu banyak, tau nggak?
Ya udah, terus sekarang lu mau gimana?
Kita bunuh aja tuh anak.
Supaya si Mary tahu dia kagak bisa main-main sama gua.
Lu serius, Mir, mau bunuh anak itu?
Nih lihat tampang gua.
Ada seriusnya nggak?
Serius kan nih?
Serius banget ini.
Cuma menurut gua, Mir,
Lo nggak usah buru-buru.
Ya kali aja dia nyasar.
Tahu sendiri kan di sini mana ada petunjuk jalan, Mir.
Rumahnya gede amat.
Anggap aja ini rumah kalian sendiri.
And thank you udah bantuin aku cari Opi.
Itu sih nggak masalah.
Opi kan udah ditemuin.
Kayaknya dia perlu istirahat deh.
Yaudah deh.
Jadi kalian pulang aja, oke ya kan, Opi?
Muka lo kok suntuk banget sih?
Makan enak.
Udah nyampe rumah gede tau nggak?
Gue sebenarnya suka sama Lucky.